Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Seluruh rakyat yang saya cintai, yang saya banggakan.
Kita bangsa Indonesia patut berbangga, patut berbahagia, dan patut bersyukur.
Bahwa kita telah terbukti menjadi bangsa yang dewasa.
Dewasa dalam berdemokrasi, dewasa dalam melaksanakan pemilu.
Dewasa dalam berbangsa dan bernegara.
Kita bersyukur bangga bahwa di beragam.
Kita telah dewasa dalam menjaga perdamaian.
Dewasa mengelola perbedaan-perbedaan.
Dan dewasa dalam menjaga dan memperkokoh kesatuan.
Bukti nyatanya adalah
Kita berdemokrasi.
Kemampuan kita untuk menyelesaikan pemilu yang jujur dan adil.
Serta pemilu yang penuh dengan perdamaian dan kegembiraan.
Pemilu demi pemilu telah kita lalui dengan penuh kedewasaan.
Pemilu yang sekarang ini, saya meyakini.
Insya Allah akan bisa kita lalui dengan damai.
Sesuai dengan amanat konstitusi yang kita miliki.
Alhamdulillah, puji dan syukur.
Kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Rekapitulasi nasional pemilu serentak 2019.
Pada dini hari tadi.
Rakyat Indonesia telah menentukan pilihannya.
Baik dalam pileg maupun pilpres.
Inilah makna dari hakikat.
Saya dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Atas kepercayaan yang diberikan kepada kami berdua.
Kepercayaan dan amanah rakyat kepada kami tersebut.
Akan kami wujudkan dalam program-program pembangunan yang adil dan merata.
Untuk seluruh golongan dan seluruh lapisan.
Masyarakat di seluruh pelosok tanah air Indonesia.
Setelah dilantik di bulan Oktober nanti.
Kami adalah presiden dan wakil presiden seluruh rakyat Indonesia.
Kami adalah pemimpin dan pengayom dari 100% rakyat Indonesia.
Demi terwujudnya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Bagi 100% rakyat Indonesia.
Membangun bangsa dan tanah air tercinta.
Demi kesejahteraan generasi kita mendatang.
Serta generasi anak cucu kita di masa depan.
Saya mengapresiasi setinggi-tingginya.
Atas kinerja penyelenggara dan pengawas pemilu.
Kepada tokoh masyarakat dan juga.
Kepada aparat keamanan TNI dan Polri.
Yang telah siang dan malam bekerja dengan tulus.
Demi pemilu yang adil dan jujur.